Oh, jadi kalian datang hanya untuk itu?
Hanya untuk menyakiti hati ibu aja.
Kamu tahu kan, harimau mati itu meninggalkan belang.
Dan manusia mati meninggalkan budi.
Kamu mau kalau ibu mati meninggalkan utang aja?
Biaya pernikahan memang menjadi tanggung jawab pihak keluarga perempuan.
Pernikahan dilangsungkan di rumah pihak keluarga perempuan.
Dan semua uang dari hasil kondangan itu saya tidak terima sepeser pun.
Jadi saya minta 50 juta saya sekarang.
Kalau memang itu jalan pikiran kamu, Salim.
Ibu akan bayar 50 juta lagi.
Tapi tolong balik nama surat rumah ini, nak.
Bayar dulu, baru balik nama.
Maafkan Ibu, Salim. Kalau kamu nggak mau.
Aku gak akan kasih uang ke kamu.
Kamu lebih memihak ibu kamu daripada suami kamu sendiri.
Semenjak kamu menikah dengan aku yang menafkahi hidup.
atau mungkin kamu udah bosan jadi suami kamu
Udahlah, Bu.
Kasih aja uang 50 jutanya itu.
Lagian ibu kan masih ada uang 100 juta.
Uang itu kan belum dikasih ke masjid kan, Bu?
Aku sumbangkan bersama Laila ke ketua pengurus masjid.
Kok langsung sumbangin gitu aja sih?
Kenapa nggak izin-izin dulu ke aku?
Aku ini masih saudara kalian loh.
Aku masih anak kedua dari anak ibu.
Kecuali kalau memang kalian itu udah gak anggap aku lagi saudara kalian.
Ibu yang nyuruh sesuai dengan wasiat ayahmu, Nak.
Ayah itu udah gak ada, Bu.
Jadi uangnya itu kalau mau dikasih ke orang atau mau digunain yang lainnya lagi juga kan ayah.
Akan tahu gimana sih ah?
Alah, saya nggak mau tahu.
Pokoknya saya minta 50 juta saya sekarang.
Kalau saya nggak dibayar, saya akan anggap keluarga ini penipu.
Dan saya akan bikin hidup Bapak di alam kubur tidak tenang.
Kalian benar-benar keterlaluan.
Kita ini sama-sama menantu.

Udah gak usah diperpanjang lagi.
Mas, mendingan kita bawa ibu aja ke rumah sakit.
Hilangkanlah penyakit ibu.
Hanya Engkau yang dapat menyembuhkannya.
Tidak ada kesembuhan selain kesembuhan yang datang dari Engkau.
Aku memohon padamu ya Allah.
Angkatlah penyakit ibuku.
Sehingga kami dapat bersama dan berkumpul.
Gimana? Ibu ada harapan hidup?
Kamila tuh gak punya perasaan, tau gak?
Mila, setan apa sih yang merasuki kamu?
Kamu gak lihat ibu sedang sakit, Mila?
Di mana?
Kamu.
Kalian tuh yang dirasukin setan.
Kenapa sih sengaja banget nahan-nahan uang 50 jutanya itu yang punya haknya Bang Salim?
Kayaknya kalian ini emang ya sekongkol ya.
Jangan-jangan mau kalian makan sendiri.
Maaf, saya harap semuanya segera keluar karena saya akan memeriksa kondisi Ibu Salamah.
Oh, jadi kalian datang hanya untuk itu?
Hanya untuk menyakiti hati ibu aja.
Kamu tahu kan, harimau mati itu meninggalkan belang dan manusia mati meninggalkan budi.
Kamu mau kalau ibu mati meninggalkan utang aja?
Ibu gak pernah ya berutang sama kalian.
Nah, lah udahlah, saya nggak mau banyak debat.
Kalau ibu tidak segera bayar utang 50 juta, saya akan melakukan sistem bunga.
Utangnya akan naik jadi 100 juta.
Hei Salim, kamu itu mau memeras atau bagaimana?
Kamu nggak usah ikut ngomong di sini. Kamu itu cuma menantu. Masih memang apa? Kamu menantu serakah. Apa? Pak, Bu, jangan ribut. Di sini rumah sakit.
Awas ya.
Aku akan menang.
Aku

ibu mau lihat
Aku
Cepetan deh dibayar utangnya.
Nanti semakin ditunda-tunda.
Yang ada ibu dapat resikonya sendiri.
Apalagi kalau besok.
Minta ibu sampai 100 juta.
Mau kayak gitu?
Ibu nggak punya utang sama Salim.
Jangan durhaka begitu sama ibu.
Nggak salah, Bu.
Ibu tuh yang durhaka.
Kalau ibu nggak bayar 100 juta,
Saya akan bawa masalah ini ke pengadilan.
Sampai hati kamu mengancam.
Ibu mertuamu sendiri ke pengadilan, nak.
Bang Salim bakal bayar pengacara.
Untuk ngadilin ibu di pengadilan.
Dan aku akan dampingin Bang Salim di pengadilan. Ya Allah.
Sekali kau bicara seperti itu.
Setega itu kamu memperkarakan.
Ibumu ke pengadilan.
Aku ini yang melahirkan.
Aku ibumu yang membesarkanmu.
Ungkit-ungkit kayak gitu lagi.
Kalau Mila itu bisa milih, Bu.
Mendingan Mila itu dilahirin sama ibu yang kaya raya dan gak pelit.
ibu berhasil kembali ke pengadilan
sampai ketemu di pengadilan
sampai ketemu di pengadilan
ibu berhasil kembali ke pengadilan
sampai ketemu di pengadilan
Jadi kamu datang ke sini cuma buat nyakitin hati ibu aja?
Mendingan kamu pergi sana.
Tapi ingat ya, Bu.
Udah yuk, Bang.